Kementerian Perhubungan akan menambah jalur rel kereta api dan juga menambah perjalanan kereta api saat jam sibuk di Stasiun Duri Tambora, Jakarta Barat.
Ya, hal ini dilakukan untuk mengatasi penumpukan penumpang saat jam sibuk di Stasiun Duri Tambora, Jakarta Barat.
Dalam sidak di Stasiun Duri Tambora, Sabtu kemarin, Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi mengaku masih mendapatkan keluhan terkait penumpukan penumpang saat jam sibuk.
Terkait hal tersebut, Menteri Perhubungan akan melakukan beberapa langkah untuk jangka pendek.
Di mana Kemenhub akan membuat tangga manual yang menghubungkan antar peron dan menambah jadwal perjalanan kereta api saat jam sibuk di pagi dan sore hari.
Sementara jangka menengah, Kemenhub akan menambah jalur kereta api di Stasiun Duri dari 5 jalur menjadi 6 jalur.
Sedangkan jangka panjang Kemenhub akan membuat jalur shortcut kereta bandara sehingga kereta bandara tidak lagi masuk ke stasiun Duri.
Tapi langsung ke stasiun Grogol.
Kemenhub juga akan mengatur perjalanan kereta menggunakan sistem tidak lagi secara mekanik ataupun manual.